Presiden Joko Widodo meninjau pelaksanaan vaksinasi door to door yang digelar Badan Intelijen Negara di perkampungan nelayan di Cilacap, Jawa Tengah.
Kegiatan ini dilakukan serentak di 10 provinsi dengan total 107 ribu dosis vaksin.
Vaksinasi door to door dilakukan di perkampungan nelayan, tempat pelelangan ikan Sentolokawat, Jalan Veteran, Cilacap Selatan, Cilacap, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo hadir didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Budi Gunawan, Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung, dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar.
dalam kesempatan itu presiden joko widodo menunjukkan kemampuan penyelamatkan vaksinasi door to door yang dikelar badan intelijen negara di cilacap jawa tengah
Jokowi menyatakan vaksinasi door to door dilakukan dalam rangka memberi pelayanan kepada masyarakat.
Jokowi menginginkan lebih banyak lagi warga yang disuntik vaksin COVID-19.
Kita telah melakukan tadi vaksinasi dari pintu ke pintu, door to door, untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Untuk mengajak lebih banyak lagi masyarakat yang mau divaksin.
Dan kita harapkan dengan pelayanan seperti ini, semakin banyak masyarakat yang
Ikut dalam program vaksinasi massal.
Presiden berharap kegiatan ini dapat mempercepat proses vaksinasi di Indonesia.
Dan mengingatkan masyarakat agar selalu menerapkan protokol kesehatan meskipun telah divaksin.
Selain Jawa Tengah, vaksinasi door to door BIN dilakukan di Jawa Timur, Sumatera Utara, Riau, Lampung, Kalimantan Selatan,
Kalimantan Timur, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah, dan Maluku.
Dalam kesempatan ini, BIN juga turut memberi bantuan sosial berupa paket sembako.